Takut gelombang 3 pandemi terjadi lagi.
Wajar, karena dalam 2 tahun ini kita tak hanya diserang ketakutan terjangkit penyakit yang menular dan mematikan.
Tapi juga bagaimana wabah ini telah mematikan banyak sumber penghasilan.
Namun, mau sampai kapan kita hidup dalam trauma?
Banyak cara kok yang bisa kita lakukan untuk tetap bertahan, bahkan memenangkan perang ini.
Bersama saya Brenda Andrina, inilah Infonomic.